Dia tuh emang cowok banget gitu loh, macho. Kan gue cantik nih ya. Jadi kalau gue digodain sama cowok-cowok tuh. Suara siapa tuh ya? Ayang Meli, be. Tunggu.
Lo berdua kenapa bisa di sini?
Harusnya ada di mana?
Lu kalau mau keluyuran,
Kita nggak masalah.
Dari awal kan aturannya kayak gitu.
Emang susah ya?
Lihat kalau udah kayak gini.
Siapa yang rugi?
Lo yang rugi.
Capek gue ngasih tau.
Udah lah, Mon.
Yang penting kan mereka selamat.
Mendingan kita balik aja.
utama temen lo
yang sampai males
Tuh, bener kan apa kata tante?
Papanya si bayi itu.
Papanya Boy udah tidur.
Kamu gak percaya?
Gimana tadi ya sama si Boy?
Iya, bener-bener ceritain.
Boy udah nyeritain sama lo?
Eh nih, lo tuh baru dimintain cerita aja udah gak mau.
Dasar pelit, gimana nanti kalau dimintain duit?
Oke girls, jadi gini ceritanya ya.
Tadi tuh waktu kita beli susu jahe.
Dia itu sebenarnya agak.
Gue langsung ngiranya dia PHP-in gue.
Atau udah gombalin gue lagi.
Dan dia kayaknya gak mau kalau gue sampai ngira.
Dia tuh playboy.
Lo ngapain gak percaya aja sama si Boy?
Jadinya dia kayak gitu kan.
Terus sekarang gimana?
Dia gak jadi nembak lo?
Tuh kan lo sih udah dibilangin.
Percaya aja sama Boy.
Iya, pokoknya lo sekarang intinya aja padet, singkat, ringkas.
Jangan bikin kita penasaran.
Ini gue ceritain ya.
Jadi abis itu kan.
Bisa ada di suatu tempat yang indah.
Bersama orang yang gue cintai.
Saya cerita tuh jangan main asal.
Nebak-nebak enggak-enggak.
Ya itu sih gue gak tau dia mau ngomong apa ya.
Soalnya dia belum selesai ngomong.
Tiba-tiba ada orang pakai kupluk gitu.
Jalan ke arah kita.
Ya gue kan panik dong.
Karena gue takutnya kayak orang jahat gitu ya.
Dan tiba-tiba aja ada orang pakai kupluk lagi yang lain.
Ngedorong orang yang tadi jalan ke kita yang pertama kali itu.

Ngerasa awkward dan gue juga takut.
Akhirnya gue ajak dia cabut aja dari sana.
Jadi belum selesai ngomong deh.
Tuh kan gak jadi nembak.
Siapa lagi tuh mereka?
Cerita Reva malam ini jadi begini.
Udahlah, jangan terburu-buru.
Gue juga gak tahu sih orangnya siapa.
Orang yang pertama kali jalan pakai kupluk itu kayaknya.
Cewek deh dari gesturnya.
Jadi ada dua gitu menurut lo.
Yang satu di sini, yang satu ngikutin mereka.
Mudah-mudahan tuh anak-anak gak kenapa-napa ya.
Ada aja pakai kejadian kayak begini.
Ya lo pada tau lah gue udah usaha kayak gimana buat deketin Haikal. Tapi nggak tahu, dia dingin banget sama gue.
Abah.
ya angetin aja
Dengerin ya. Tapi gue yakin kok kalau suatu saat Haikal tuh bakal sadar lah.
Lambat laun dia bakal tahu kalau lo sayang sama dia tuh tulus.
Dan gue yakin kok dia, Haikal tuh butuh sosok kayak lo.
Ya, tapi kan lo tau kan, Haikal tuh orangnya emosian.
Dia gampang marah sih, dia temperamental banget. Cuma gue yakin kok dia sama cewek gak kayak gitu.
Dia tuh setiap, tau kan, dia tuh tiap marah sama cewek tuh kayak yang langsung ya udah gitu, dia nggak bakal berani marah sama ceweknya.
Dia tuh emang cowok banget gitu loh, macho. Kan gue cantik nih ya. Jadi kalau gue digodain sama cowok-cowok tuh.
Suara siapa itu ya?
Tunggu, tunggu, gelap ya, gelap. Kenapa? Bukan suara gue udah habis. Kenapa Meli? Meli.

Ada laba-laba mungkin.
Enggak ada.
Kenapa sih, Mel?
Ada apa sih?
Lihat tuh ada yang lari di sana.
Lu gak usah ngejar, Yan.
Lu di sono aja sama Alek, jagain tenda, ya.
Biar gue sama Babe yang ngejar tuh orang ya.
Jaga tenda sama bule Turki.
Wah, Be. Orangnya udah ngilang, Be. Kok bisa ya? Terus gimana dong, Be?
Jadinya be. Mau gimana?
Woi.
Dia ke mana ya?
Be, tapi kayaknya tadi lari ke villa ini deh, Be.
Cepet banget ya larinya. Udah ngilang aja.
Sampai jumpa lagi.